Masih kurang.
Pimpinan Pondok Pesantren Al Zaitun Panji Gumilang pada hari Senin resmi menggugat Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil ke Pengadilan Negeri Bandung karena dianggap melakukan perbuatan melawan hukum.
Kuasa hukum Panji Gumilang Hendra Effendi kepada cnnindonesia.com menyatakan kliennya mengambil langkah tersebut.
Lantaran Ridwan Kamil dinilai terlalu cepat mengambil kesimpulan dalam polemik Ponpes Al Zaytun.
Ridwan Kamil juga diduga turut memframing polemik Ponpes Al Zaytun melalui pernyataan-pernyataannya sehingga menimbulkan bola liar di tengah masyarakat.
Melalui unggahan di akun media sosial pribadi.
Pribadinya, Ridwan Kamil menanggapi santai gugatan Panji Gumilang tersebut.
Ridwan Kamil yang akrab disapa Kang Emil ini mengaku siap dan berharap permasalahan akan terang jika ditempuh dengan jalur hukum.
Emil mengatakan sebagai pemimpin Jawa Barat, dirinya sudah bersumpah untuk menjaga Jawa Barat dan NKRI.
Serta berkewajiban membela umat dan syariat dari hal-hal yang dianggap membahayakan dan meresahkan.
sebenarnya rituan kamil menanggapi santai gugatan panji gumilang tersebut
Sebelumnya Ridwan Kamil bersama Majelis Ulama Indonesia dan para ulama sepakat membentuk tim investigasi.
Untuk melakukan upaya konfirmasi terhadap pimpinan Ponpes Al Zaitun Panji Gumilang.
Tim investigasi dibuat menyusul gelombang protes dari sejumlah ulama dan masyarakat.
Tentang banyaknya pernyataan dan tata cara ibadah yang menuai kontroversi di Ponpes Al Zaytun.